Supaya misahin Reva dan Boy.
Adalah kamu tetap sama Be.
Kalau kamu tetap sama Be.
Kamu bisa kasih syarat kan?
Aku mau tetap sama kamu.
Gak boleh lagi ketemu sama Boy. Di situ kan.
Lah, kok mama apaan sih, Tong?
Kayak kemarin lu bikin si Meli nangis-nangis.
Begitu.
Sampai kejar-kejar bener diputusin.
Nah sekarang kenapa mesra-mesraan begini?
Maaf tante sebelumnya.
Saya kenapa jadi ngerasa serba salah gini ya?
Saya udah putusin Meli, tante marah.
Tante tetap juga marah.
Tante maunya kayak gimana sih, Tante?
Ya elah, Tong.
Sekolah apa enggak sih?
Masa gitu aja gak ngerti?
Yang begini mah jangan dipacarin, Meli.
Ya, nih dengerin ya.
Maunya tante, entong.
Lari dah tuh ke Emak Entong ya.
Rayu-rayu supaya ngasih sertifikatnya.
Buat tante supaya tante bisa bikin.
Supaya bangun si restoran itu.
Maaf tante sebelumnya tante.
Saya nggak bisa.
Malahan saya maunya tanah itu balik lagi ke tangan mas saya, Tante.
Soalnya emak saya marah banget, Tante, karena saya bohongin.
Ya elah, yang begini nih, yang begini.
Ya udah dah, balikin, balikin.
Udah sini 80 juta.
Kok 80 juta, Tante?
Lah kan di situ ditulis, Tong.
Andai kata seseorang membatalkan kontrak akan didenda 80 juta.
Nah, lihat kan kontraknya ada di IU.
Si Meli udah kasih kan?
Semalam nyolong kan dari kamar I?
Nah, tuh poinnya tuh.
Jika pihak pertama membatalkan kontrak.
Maka pihak pertama akan dikenakan biaya sebesar.
Nah, kan ayo udah bilang budak apa bagaimana?
Mak,
Mau diambil apa mau bayar 80 juta?
Tampang kayak begini mah nggak punya 80 juta.
Udah, jadinya bagaimana?
Ini buat I kan?
Go!
Mbak. Kamu... Mbak, tenang, tenang, tenang.
saya bukan komporten mereka

Aku belum pernah loh ketemu cowok kayak dia sebelumnya.
Dia tuh baik banget.
Padahal orang yang ditolongin juga dia nggak kenal sebelumnya.
Kalau kemarin Mondi ngenolongin aku.
Aku udah pasti jadi mangsa-mangsa penjahat itu tuh.
Bengong ieu teh.
Pasti lagi mikirin si Isnin Senen kan?
Sandina siapa sih, Mam?
Tuh si Kasep.
Lebih gampang dipanggilnya Isnin.
Jangan isengin sama dia terus dong.
Dibelaan kitu geuningan.
Ini mah pasti you like him pisan.
Tempel, tempel biar lengket.
Bikin hati dia terpikat.
Kalau udah gak terpikat gimana dong, Mam?
Sama anak mommy yang segini gelisnya.
Kamu pasti bisa bikin dia tergila gila.
Isnin pasti nempel sama Selasa.
Sama Bella maksudnya.
Nanti kita sambung lagi ya.
Dari mana cantiknya mama?
Biasanya kalau habis belanja happy banget mukanya.
Sekarang kusut kayak kertas lecek.
Soalnya kertas putihnya itu pas lagi di jalan.
Ngeliat Reva sama Boy berduaan bonceng boncengan.
Jadinya yang dari tadinya bagus kertasnya jadi lecek.
Kalau kamu udah gak sama B.
Seenaknya jalan sama Boy.
Ke mana aja bisa.
Ya kan gak ada yang larang lagi.
Kan Mama Adriananya udah gak bareng sama papa tercinta.
Supaya misahin Reva dan Boy.
Adalah kamu tetap sama Be.
Kalau kamu tetap sama Be.
Kamu bisa kasih syarat kan?
Aku mau tetap sama kamu.
Gak boleh lagi ketemu sama Boy.
Di situ kan kamu lebih bisa kendaliin suasana, situasi.
Daripada kayak gini.
Gak penting, gak dapet boy juga.
Be mana tahu juga.
Makanya dengerin apa kata mama.
Kamu tuh harus bisa.
Bikin Be ngelarang Reva dan Boy berhubungan.
Sampai nanti mungkin jadi cinta mati.
Terserah deh ya.
Tapi yang pasti kamu harus larang tuh.
Gimana caranya mereka jauh.
Terus kalau udah semakin susah, semakin sulit.
Apalagi kalau Boy tahu papinya Reva nggak setuju.
Kan pasti dong mamanya Boy juga gak bakal bolehin.
Kan mereka gak suka sukaan tuh.
Ya kan hubungannya juga nggak bagus.
Nggak ada kesempatan sebenarnya untuk mereka bisa deket.
Kalau udah kayak gitu.
Kamu bisa deh tuh.
Bikin Boy jauh dari Reva.
Dan mungkin aja Reva nanti pacaran sama siapa.
Boy bisa balik lagi ke Adriana tercinta.
Iya juga ya, Ma.
Walaupun waktunya harus lama.
Terus nunggu lama.
Dan meyakinkan Mas B supaya Mas B tidak mengizinkan.
Reva sama Boy deketan.
dan reva sama boy deketan
Pacaran.
Dengan kayak begitu.
Walaupun lama pasti nanti.
Boy akan kembali lagi sama Adriana.
Iya bener juga ya, Ma.
Indah pada waktunya.
Waktunya kapan ya?
Tapi juga pintar.
Sekarang kalau mau pintar.
Balik lagi ke kantor.
Kerja yang benar.
Tampil yang cantik.
Cari perhatian Be.
Curi kesempatan dalam kesempitan ini.
Gak usah pakai belanja begini terus.
Ya kan, udah tahu lagi pisah rumah malah ngabis-ngabisin duit suami.
Yang ada suami kamu bukannya seneng, ya kan?
Istri kerjaannya ngabisin duit doang.
Yang ada ngambil perhatian tuh dengan cara yang lain gitu loh.
Agak pinter sedikit.
Kalau belanja kayak gini yang ada.